Kita ke informasi pertama, tak terima terjaring razia masker, seorang pria pengendara motor di Ciracas, Jakarta Timur melawan petugas Kamis siang.
Pria tersebut mengatakan tidak percaya dengan adanya COVID-19.